Dan banjir Jakarta hari ini kembali meramaikan media sosial.
Selain tagar banjir, tagar Anies tenggelamkan DKI juga mengisi jajaran trending topik di lini masa Twitter.
Hingga Selasa siang sudah hampir 3.000 warganet yang mencuitkan respons terkait banjir di sejumlah titik ibu kota dengan tagar Anies tenggelamkan DKI.
Kita lihat akun @debiwibowo misalnya menyebut banjir sebagai warisan Gubernur DKI Anies Baswedan.
Dalam cuitan yang ditujukan kepada Anies Baswedan dan sejumlah media termasuk CNN Indonesia tersebut,
Debbie juga menyertakan foto genangan banjir yang nyaris menenggelamkan sejumlah kawasan permukiman di ibu kota.
Ada pula Melisa, pemilik akun Twitter @12m3ly yang mengunggah gambar genangan banjir.
Yang disebutnya terjadi di kawasan Perintis Kemerdekaan.
Dengan memberi tag akun Anies Baswedan, Presiden Jokowi dan tagar Anies tenggelamkan DKI.
Melisa bahkan meminta tolong untuk menurunkan Gubernur Anies.
Menurutnya, gubernur tidak melakukan tugasnya.
Sementara itu, akun Twitter Budi Minulyo menyebut sebagai daerah khusus Ibu Kota DKI Jakarta.
Sepertinya patut dipertimbangkan punya dua gubernur.
Musim kemarau gubernurnya Anies.
Dan musim penghujan gubernurnya Ahok.
Selain tagar butuh aksi nyata, lagi-lagi cuitan ini ditutup dengan tagar Anies tenggelamkan DKI.
Meskipun tidak semua cuitan sebenarnya yang mengusung tagar Anies tenggelamkan DKI Jakarta bernada negatif kepada Anies.
Akun @yusakemran misalnya mengajak warganet untuk tidak sekadar menyalahkan Anies Baswedan.
Menurutnya banjir terjadi karena banyak faktor.
Menyalahkan gubernur atas banjir yang terjadi menurut
Merupakan hal yang aneh.
Dan cuitan Yusak ini kemudian juga direspon banyak warganet lainnya.
Seperti kita lihat di akun Jack Charles yang menilai banjir memang dipicu berbagai faktor seperti sampah.
Namun pemerintahan DKI sebelum Anies dinilai masih bisa mengaturnya.
Di antaranya lewat pengoperasian pompa air, pembersihan sungai,
Meski Anies bukan penyebab banjir, Jack Charles menilai Anies justru adalah masalahnya.